Kita akan lihat langsung gelaran Alobank Festival 2022 di Istora Senayan, Jakarta.
Kira-kira seperti apa di sana, ada apa saja di sana.
Kita tanya langsung ke produser lapangan CNN Indonesia, Karmel Mursalim.
Karmel, bisa Anda ceritakan kira-kira bagaimana keseruan, antusiasme
Dan juga bagaimana yang ingin datang ke sana, caranya seperti apa, Karmel?
Ya, selamat siang Bram. Benar sekali saat ini saya sedang berada di Festival Alobank.
Festival 2022 yang diselenggarakan di Istora Senayan, Jakarta Pusat.
Jadi memang seperti namanya, Alobank Festival itu merupakan festival all in one.
Jadi tidak hanya pertunjukan musik, para pengunjung juga bisa menikmati beragam aktivitas lainnya.
Seperti ada bazar makanan, ada travel and beauty fair, ada job fair.
Lalu juga ada atraksi interaktif seperti CNN Experience Booth.
Nah, saat ini saya sudah berada di depan CNN Experience Booth.
Mungkin Anda bisa lihat di belakang saya.
Ini antusiasme para pengunjung sangat tinggi.
Karena saat ini memang sedang ada gelaran acara podcast yang dihadiri oleh
Nah, saat ini mereka sedang melakukan sesi podcast.
Membahas tentang fitur-fitur, semua manfaat dan kecanggihan Alobank.
Para pengunjung dan penonton bisa, para pengunjung bisa nonton langsung di lokasi.
Namun jika Anda yang sedang berada di rumah.
Anda juga bisa mengunduh aplikasi CNN Indonesia untuk mendengar perbincangan yang menarik pada hari ini.
Nah, jadi Bram, di CNN Experience Booth ada beragam aktivitas interaktif lainnya.
Selain dari podcast ini, kami tadi juga melihat ada acara Reporter Wannabe.
Para pengunjung yang ingin merasakan bagaimana sih rasanya jadi reporter.
Rasanya jadi anchor, bisa langsung saja datang ke booth CNN Experience.
Mereka akan ditaruh di depan dua kamera langsung dan diminta untuk membaca dari teleprompter.
Jadi mereka bisa merasakan nih bagaimana rasanya di depan layar.
Selain dari itu tadi kami juga melihat ada anchor hunt.
Nah, Anchor Hunt ini merupakan bagian dari CT Corp Recruitment atau Job Fair yang berlangsung pada pagi hari ini.
Nah, jadi tadi pagi ada sekitar 6.000 peserta yang datang sejak pukul 6 pagi waktu Indonesia Barat tadi untuk mengikuti job fair.
Mereka hari ini mengikuti tes, mereka telah melakukan registrasi secara daring.
Nah, untuk para peserta yang apply atau registrasi untuk menjadi
Tes di area indoor dekat main stage, mereka langsung ke booth CNN Experience untuk mencoba baca teleprompter.
Nah, di situ mereka akan dinilai dan kemudian akan mendapatkan hasilnya dalam waktu dekat seperti itu.
Nah, di luar dari CNN Experience yang ada di depan layar seperti CNN Anchor Wannabe, Reporter Wannabe, lalu juga Anchor Hunt.
Di CNN Experience Booth ini juga ada sebuah fitur menarik, yaitu pengambilan video 360.
Jadi ini ada kamera yang mengambil video Anda 360 derajat dan ini memang menjadi favorit pengunjung yang sedang mencari konten untuk diupload ke Instagram atau diupload ke TikTok.
Nah, di sini juga ada board atau poster yang dari tadi saya lihat sering sekali diajak foto oleh para pengunjung, terutama penggemar NCT.
Nah, ini seperti kita lihat, Bram, podcastnya baru saja dimulai.
CEO Alobank baru saja menyapa para penggemarnya.
Dan mereka terlihat sangat antusiasmenya sangat tinggi untuk mendengar perbincangan Mbak Putri di podcast pada hari ini.
Bram, selain dari booth CNN Experience, pengunjung yang datang ke Alobank Festival juga dapat menikmati banyak sekali kegiatan lainnya.
Seperti ada 40 unit bisnis yang membuka stand di tempat.
Selain dari itu juga tentunya ada pertunjukan konser dari musisi lokal hingga internasional.
Jadi ada dua panggung.
Alobank Festival ini dibagi menjadi dua area, yaitu indoor dan outdoor.
Saat ini kami berada di area outdoor.
Nah, di area outdoor ada satu panggung di mana nanti pukul 3 sore waktu Indonesia Barat.
Akan ada pertunjukan musik dari Kunto Aji.
Lalu pada pukul 4 sore waktu Indonesia Barat ada pertunjukan musik dari Nadine Amiza.
Dan juga ada pertunjukan musik dari Pamungkas di pukul 5 sore waktu Indonesia Barat.
Selain dari itu, untuk pertunjukan di panggung outdoor akan ditutup dengan Malik The Essential pada pukul 10 malam waktu Indonesia Barat.
Jika kita bicara mengenai area indoor, di mana tadi pagi job fair diselenggarakan.
Memang akan ada konser.
Yang paling ditunggu-tunggu oleh para pengunjung yang datang pada hari ini.
Yaitu pertunjukan dari NCT Dream.
Nah, pertunjukan itu juga akan diiringi dengan grand launching Alobank.
Yang akan dimulai pukul 7 sore hingga pukul 10 malam waktu Indonesia Barat nanti.
Panitia juga memperkirakan ada sekitar 30 ribu pengunjung yang datang pada hari ini.
Nah, tadi kami sudah berada di lokasi sejak pukul 6 pagi waktu Indonesia Barat.
Dan kami melihat sudah ada ribuan.
Pengunjung yang mengantri di sebelah kiri dan sebelah kanan area pintu masuk.
Jadi memang sebenarnya gerbang untuk para pengunjung itu akan dibuka pukul 1 siang waktu Indonesia Barat.
Namun tadi saya melihat gerbangnya dibuka lebih awal.
Karena panitia melihat antriannya sudah mengular.
Jadi pengunjung mengantri di samping gerbang.
Mereka duduk di trotoar seperti itu.
Lalu sepertinya panitia prihatin dan akhirnya membuka gerbang.
Saya melihat para pengunjung sangat antusiastik.
Mereka sangat semangat menunggu.
Mereka bahkan sudah mengantri di depan pintu area panggung indoor.
Untuk menyaksikan konser yang akan dimulai pukul 7 malam waktu Indonesia Barat nanti.
Baik, artinya antusiasme sudah terlihat begitu ya dari pagi hingga siang hari ini.
Kita akan update nanti seperti apa.
Apakah semakin sore akan semakin ramai?
Terima kasih atas laporan Anda, Karmel Mursalim dari kawasan GBK Jakarta.
Selamat kembali bertugas.